Tantangan untuk mengikuti teks amnesti yang dilayangkan oleh kandidat Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno kepada Cagup Petahana Basuki Cahayapurnama mendapat tanggapan dari Ahok.
Ahok mengklaim bahwa dirinya selama ini selalu terbuka dengan harta-hartanya.
Ahok malah menuduh bahwa Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra Sandiaga Uno menyimpan hartanya di luar negeri.
Saya tanya, dia nantang orang yang salah. Saya sejak berpolitik, saya sudah menekankan harus ada pembuktian terbalik harta pejabat.
Dan semua harta saya itu saya laporkan di LHKPN. Jadi semua harta saya itu nggak ada yang disembunyikan ke luar negeri.
Beda lah saya sama Sandiaga yang kaya ngumpetin di luar negeri kan.